Lagi kalau misalnya kita lihat ya ada berita mengenai penurunan tarif tiket pesawat ini pastinya membuat wajah-wajah para calon penumpang pesawat ini semakin cerah ya.
Pemerintah melalui Kementerian Bidang Koordinator Perekonomian mengumumkan hasil rapat penurunan tarif tiket pesawat di Jakarta pada Senin petang.
Pihak maskapai sudah menyetujui aturan baru ini dan memastikan tidak ada kerugian penambahan beban biaya atau penurunan kualitas.
Maskapai Citilink nantinya akan menyediakan 62 penerbangan dengan total lebih dari 3.000 kursi perharinya dengan tarif diskon.
Sedangkan dari pihak maskapai Lion Air menyediakan 146 penerbangan dengan lebih dari 8.000.
Kursi per hari.
Sesuai kesepakatan, diskon akan berlaku untuk penerbangan pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat hingga 14.00 waktu Indonesia Barat di hari Selasa, Kamis, dan juga Sabtu.
Rekan-rekan media yang kami hormati, pertanyaannya adalah konkretnya berapa flight dengan perkiraan berapa seat?
Nah, kalau kita lihat jadwal tertentu tadi, untuk teman-teman maskapai Citilink dari Garuda Group, ini total perharinya yang kita minta untuk disediakan penerbangan murah adalah 62 flight per hari untuk hari Selasa, Kamis, dan Sabtu.
Total kursinya, seatnya adalah sekitar 3.348, tapi nanti subject ke tergantung ke kondisi pesawat dan sebagainya.
Tapi kalau ditanya datanya kira-kira jumlahnya berapa?
Untuk Citilink tadi Garuda Group adalah 62 flight per hari.
Berarti untuk hari Selasa, Kamis, dan Sabtu.
Dengan total seat sekitar 3.300-an tadi, 3.300.
348 seat untuk datanya sekarang.
Kemudian untuk
Lion Air Group kira-kira akan ada 146 flight per hari ya Pak ya, dari Lion 164.
kalau ditanya seatnya totalnya kira kira sekitar delapan dua ratus tujuh puluh delapan seat
8.278 seat. Bu. Nah.
Pemerintah untuk menyediakan penerbangan murah untuk mendukung apa namanya keinginan dari masyarakat.